شجرة. Masih belum ada juga yang lihat rumah kita ini ya, deh.
Nggak ada yang mau beli rumah ini kayaknya.
Sabar, Mak. Nanti juga ada yang mau.
Ya, mudah-mudahan rumah ini teh cepet lakunya.
Mak, Sobri mau ngajak Dedeh ngantar undangan ke Ciraos boleh?
Jangan kesorean pulangnya ya.
Kalau gitu Dede ambil undangannya dulu ya, A.
Iya, makasih, Mak.
Kamu tidak bilang kan sama bapak kamu kalau emak mau pindah ke Ciraos kan?
Ya sudah, Mak. Sobri pamit dulunya.
Mak, Dede berangkat dulu ya.
Hati-hati di rumah.

Bang.